Bapak, Ibu tolong.
Atau aku bunuh kau.
Bapak, Ibu, tolong!
Bapak, Ibu, tolong.
Sini.
Ibu.
Kang, bangun, Kang.
Seperti suara anak kita, Kang.
Saya mau lihat dulu ya.
Berani aku menghajar ayahandaku.
Aku akan menghabisimu.
Sudah kubilang.
Aku sama sekali tidak ingin berurusan dengan kalian.
Tapi kalian malah memaksa.
Kenapa Abikara tidak membunuhku?
Kalian dipecundangi oleh anak kecil bertopeng.
Benar, kakek guru.
Aku akan membalas orang itu.
Tolong berikan kesaktian baru untukku, kakek guru.
Agar aku bisa membalaskan dendamku.
Kau benar-benar memalukan. Melawan anak kecil saja kalian kalah.
Tolong kakek guru. Aku tidak akan bisa hidup tenang sebelum aku bisa membalaskan dendamku.
Baiklah, kalau begitu kalian ikut aku.
Apa yang terjadi dengan Abikara?
Aku tidak menyangka.
Abikara bisa sesakti itu?
Bagaimana aku bisa mendapatkan kitab pusaka perguruan?
Kalau yang kita hadapi.
supaya dia menjadi contacting semua orang
Aku tidak akan menyerah.
Lebih baik aku mati.
Daripada tidak bisa membalas dendam.
Karena satu-satunya tujuan hidup.
Dalam membunuh Abikara.
Aku akan mencari guru.
Untuk memperdalam ilmu.
Aku ikut denganmu.
Aku juga bersumpah.
Akan mengembalikan kitab Raja Maya.
Kenapa kau begitu kejam kepada aku?
Kenapa kau bunuh janin yang ada di kandunganku?
Seandainya janin itu masih ada di kandunganku.
Kanda Prabu pasti tidak akan menghukum mati aku.
Karena ada calon anaknya di dalam perut.
Sekarang Kanda Prabu pasti akan menghukum mati aku.
Kenapa ini harus terjadi?
Kanda Prabu pasti akan menghukum mati aku.
Karena dia tahu.
Dalam penculikan Walang Sungsang.
Dewa Agung, kenapa ini yang terjadi?
Aku tidak mau mati.
Pasti kau akan menertawakanku karena aku keguguran.
Kau pasti akan menghukum mati aku.
Kau ingin menghukum mati aku, bukankah begitu?
Rai, ada apa denganmu?
Kenapa kau bicara seperti itu?
Sudah, lakukan saja.
Aku hidup pun percuma.
Aku memang tidak akan pernah lagi memiliki anak seumur hidupku.
Dari sini pergi.
Kau salah faham.
Aku datang ke sini.
Untuk berbela sungkawa.
Atas apa yang terjadi padamu.
Kau jangan putus asa, Rai, aku mohon.
Mohon ampun Gusti Ratu Subang Larang.
Tapi menurut hamba,
Sebaiknya Gusti Ratu pergi.
Apa maksud Rai Kentring Manik?
Mengira aku akan meminta Kakanda Prabu menghukum.
Harus ikut denganku.
Diam! Atau aku bunuh kau.
Bangun, Kang.
Seperti suara anak kita, Kang.
Sebentar, saya mau lihat dulu ya.
Cepatlah kau datang.
Di mana kau, Ranti?
Bawakan tumbal.
Tolong!
kalian kesini cuma mengangkat nyawa
Aku harus bisa keluar dari tempat ini.
Aku harus kembali ke Pajajaran.
Sedang apa kamu?
dia bangun apa tidur ya
Dia bangun apa tidur ya?
Tapi kenapa dia tidak bergerak lagi?
Rupanya.
Dia masih tidur.
Huh.
Mau pergi ke mana kau?
Siapa yang sedang bertarung?
Bocah ini sungguh tidak tahu diri.
Dalam keadaan terculik pun, dia masih bisa tidur pulas.